Ya, dalam rapat dengar pendapat dengan Komisi 3 DPR RI, Kapolri Listyo Sigit mengatakan bahwa pihaknya telah merekomendasikan 6 terduga pelanggar dalam kasus kematian Brigadir Yosua.
Karena diduga melakukan tindak pidana obstruction of justice.
Kapolri pun mengatakan pihaknya telah memeriksa 97 personel dalam kasus ini.
Di mana 35 personil diduga melakukan pelanggaran kode etik profesi Polri dan 18 di antaranya saat ini sudah ditempatkan di penempatan khusus.
Sidang kode etik ini ditargetkan selesai dalam 30 hari mendatang.
Telah merekomendasikan 6 terduga pelanggar, yaitu Saudara FS, HK, ANP, AR, Saudara BW, dan Saudara CP.
Mereka patut diduga telah melakukan tindak pidana obstruction of justice.
Atau menghalang-halangi penyidikan, antara lain dengan sengaja menghilangkan CCTV dan kemudian merusak CCTV yang ada di pos satpam.
Kemudian juga telah dibuat laporan polisi di Bareskrim dengan persangkaan pasal 49 junto pasal 33 dan pasal 48 junto pasal 32 terkait dengan Undang-Undang tentang ITE.
Pasal 233 KUHP, junto pasal 55 KUHP dan pasal 566 KUHP, dan juga pasal 221 ayat 2.
Saat ini proses pemeriksaan kode etik profesi oleh
Divpropampori masih terus berlangsung.
Apabila dalam proses ini masih kita temukan adanya.
Yang diduga memenuhi unsur pidana.
Kami berkomitmen untuk melaksanakan proses penegakan hukum sesuai dengan aturan yang berlaku.
Pemeriksaan internal terus kami kembangkan.
Kami telah memeriksa 97 personel.
Orang diduga melakukan pelanggaran kode etik profesi dengan rincian berdasarkan pangkat.
Jadi selain pidana ada juga pelanggaran terhadap kode etik.
Brigadir Polisi 1.
Dan Barada 2.
Dari 35 personil tersebut,
18 saat ini sudah kita tempatkan di penempatan khusus.
Sementara yang lain masih berproses pemeriksaannya.
Dua, saat ini sudah kita tetapkan sebagai tersangka terkait dengan laporan polisi di Bareskrim.
Sehingga tinggal 16 orang yang ada di Patsus sementara.
Sisanya menjadi tahanan terkait dengan kasus yang dilaporkan di Bareskrim.
Kami tentunya berkomitmen untuk segera bisa menyelesaikan proses sidang kode etik profesi ini.
Dalam waktu 30 hari ke depan.
Ini juga untuk memberikan kepastian hukum terhadap para terduga pelanggar.